Wakil Ketua DPR RI Sufmi Dasko Ahmad menyebut DPR menggelar rapat Bamus.
Membahas sejumlah komisi DPR RI yang lockdown setelah sejumlah anggota dewan hingga tenaga ahli terinfeksi COVID-19.
Dasko menyebut ada kemungkinan seluruh kegiatan di DPR akan sangat dibatasi kehadirannya mulai pekan depan.
Komisi 1 dan Komisi 8 DPR RI terpaksa melakukan lockdown.
Menyusul kabar sejumlah anggota dewan hingga staf dan tenaga ahli di dua komisi tersebut terpapar COVID-19.
Dasko menyebut pihaknya tengah mendata anggota parlemen hingga staf di gedung DPR MPR RI yang terpapar COVID-19.
Menurut Dasco, ada kemungkinan kegiatan di DPR RI akan lebih dibatasi, di antaranya melakukan rapat secara daring mulai pekan depan.
Selama pandemi, rapat yang digelar di DPR telah dilakukan terbatas dengan kehadiran anggota DPR.
Baik secara fisik.
Sangat dibatasi kehadirannya dan banyak dilakukan sebagian besar virtual. Ini juga bisa mengantisipasi lonjakan COVID di DPR RI. Ya, kita akan lihat sampai dengan lonjakan COVID di DPR ini agak rendah. Yang penting nanti kita akan atur sedemikian rupa supaya tugas-tugas yang diberikan kepada anggota itu tetap berjalan dengan apa sebagaimana mestinya.